Raja bisa menjadi ayah dan ibu untuk Arshila.
Dan Raja nggak butuh bantuan siapa pun.
Sayang, aku mohon kamu bertahan ya.
Sudah, Pak. Detak jantungnya sudah mulai stabil.
Kayaknya ini nggak ada cara lain deh.
Kita harus cari orang pinter.
Supaya orang pintar itu bisa komunikasi.
Dan bisa nyelesain masalah kamu.
Saya soalnya udah gak tahu lagi harus gimana.
Makasih ya kamu udah susah-susah bantuin aku.
Aku berhutang nyawa sama kamu.
Kenapa tiap kali gue deket sama si Ayu?
Makin gak jelas gini perasaan gue.
Yang gak jelas dari dunia mana.
lalu dia ke sana
Tadi itu mama ketemu sama orang.
Yang punya six sense.
Jadi dia bisa bicara sama roh gitulah ya.
Dan mama coba untuk bawa dia.
Untuk lihat kondisinya Putri.
Kalau dia itu bisa merasakan.
Bahwa sebenarnya Putri itu udah capek.
Dia minta dilepas aja alat-alatnya karena dia udah cukup lama menderita.
Katanya mama jadi gimana ya?
Mama ajak orang itu nggak ngasih tahu aku dulu.
Raja nggak setuju.
Putri itu istrinya Raja, Ma.
Jadi cuma raja yang berhak menentukan.
Lagian kamu juga baru kenal sama orang itu.
Papa tuh gak percaya sama orang yang namanya.
Paranormal atau orang-orang pinter itu.
Tapi memang Papa percaya kalau Tuhan memberikan kelebihan pada seseorang.
Tapi di luar dari konteks itu.
Putri ini anak papa.
Kita harus cari jalan yang terbaik untuk dia.
Lebih baik sekarang.
Kita semua harus berpikir satu.
Belajar untuk mengikhlaskan Putri.
Dia masih kecil dan dia butuh seorang ibu. Iya. Ma, Pa, Raja bisa menjadi ayah dan ibu untuk Arshila.
Dan Raja nggak butuh bantuan siapa pun.
Dia yang bilang kalau ibunya Arsila mau dilepas alatannya.
Bibi juga tahu tentang ini.
Itu tadi ada berkas kebawa oleh Pak Raja.
Tolong ambilkan di rumahnya Pak Raja ya.
Kenapa bisa kebawa gitu sih?
Yaudah, yaudah, saya ambil ke sana.
Saya harus ke rumahnya Raja.
Ada berkas yang kebawa.
Iya, tapi jangan macam-macam ya.
Mas Raja, Tante. Berani kamu ganggu istri saya?
Kamu siapa ikut campur urusan keluarga saya?
kamu mau jatuh air
kamu mau jatuh air
tapi wayou masih tak sangat yakin hehehe
ini memang apa
Saya mau ketemu dengan Pak Raja.
Tunggu sebentar ya.
Kenapa aku merasakan sesuatu ya di rumah ini?
Bapak tadi juga.
Aduh, ada apa ya sama aku?
Den Raja lagi ke rumahnya Non Telsi.
Dan lagi marah-marah.
Ngapain Raja marah-marah di rumah orang? Hah?
Nyonya Citra juga ikut ke sana.
Citra juga ikutan ke sana.
Yaudah, kamu jagain Arsila dulu.
Maaf, kayaknya urusan Raja bakal lama hari ini.
Jadi kalau misalkan nggak keberatan.
Tolong tinggalin aja nomor telepon.
Atau alamat kantor atau alamat rumah.
Biar nanti Raja yang hubungi Mas.
Aduh, nggak apa-apa, Pak.
Kayaknya saya datang di waktu yang nggak pas nih.
Kalau saya ke sini.
Gak jadi masuk ke rumahnya Raja dong.
Jadi hantu kepo banget sih.
Udah, yuk ah pulang.
Anaknya siapa tuh?
Suaranya kayak dari taman belakang.
Sampai jumpa.